Kalau terjadi apa-apa sama anak saya, dokter mau menebus dosa itu?
Amira ada di dalam angkot itu, makanya kamu celakakan angkot itu. Ya kan? Seperti
Kamu dulu mencelakakan aku dan Iksan.
Apa maksud kamu mencelakakan Amira?
Kamu kenapa ngotot sekali, Prabu? Hah?
Mau menjadikan aku kalian kambing hitam?
Ya, jadikan aku kambing hitam.
Sudah jelas, udah akuin saja kalau memang kamu yang mencelakakan Amira untuk meneruskan dendam kamu kepada Iksan.
Tapi memang dasar kamu pengecut.
Sekarang nyari-nyari kambing hitam.
Memperalat aku.
Apa dia di rumah sakit ini?
Aku harus cari dia.
Aku harus lihat keadaan Amira.
Di rumah sakit ini ada yang nama pasiennya Amira.
Oh iya, ada Pak. Dia baru aja masuk karena kecelakaan, Pak.
Keadaannya sangat kritis, Pak. Sekarang pasien masih berada di ruang tindakan.
Bapak lurus aja lewat sana, nanti belok kanan.
Sus, saya mau cari pasien yang namanya Amira ada?
Ada, Bu, Ibu lurus aja belok kanan di ruang tindakan.
Amira yang korban kecelakaan angkot itu.
Iya benar.
Makasih ya, Sus.
Kamu ketangkap basah.
Apa sih maksudnya, Kak?
Maksudnya apa? Saya mau mergokin kamu di sini.
Kamu mau nengokin anak gembel itu kan?
Eh, bukan, bukan. Maksud saya, kamu mau nengokin anak laki-laki kecintaan kamu itu, ya kan?
Kalian ini apaan sih?
Aku ke sini nggak mau nengokin Amira.
Oh, perasaan apotik deket rumah juga ada. Ngapain jauh-jauh ke sini?
Udah deh, ayo kita pulang aja.
Kak, ini apa-apaan sih?
Alena nggak berhak ngelakuin ini.
Ya Allah, aku benar-benar ingin melihat keadaan Amira. Aku benar-benar khawatir.
Ya Allah, tolonglah Amira ya Allah. Dia hartaku satu-satunya.
Hanya dia kenangan masa-masa bahagiaku dan Mas Iksan.
Selamatkan dia ya Allah. Jangan biarkan sesuatu yang buruk terjadi pada Amira ya Allah.
Hidupku nggak ada artinya kalau Amira nggak ada. Selamatkan anakku, ya Allah. Anakku dan Mas Iksan. Dok, jantungnya tidak stabil, dok. Nadinya juga semakin melemah. Kondisinya semakin merosot, dok. Suster, siapkan suntikan.
Dok. Cepat hubungi keluarganya. Mereka harus tahu kemungkinan terburuk.
Keadaannya sangat kritis. Cepat, Sus. Baik, dok. Suster, gimana keadaan anak saya, Suster? Amira baik-baik aja kan, Suster? Maaf, Bu. Justru saya ingin memberitahu.
Kalau kondisi anak Ibu sangat kritis. Dan keadaannya semakin melemah, Bu. Dan
Minta supaya Ibu harus siap menerima keadaan yang buruk terjadi. Saat ini